Kini kita beralih ke informasi mengenai penyanderaan warga negara Indonesia.
Lima warga negara Indonesia yang selamat dari penyanderaan Abu Sayyaf sudah berada di perbatasan Filipina.
Kelima orang tersebut saat ini dalam perlindungan TNI.
Panglima Armada Wilayah Timur, Laksamana Muda TNI Darwanto.
Menyatakan ada 5 orang warga negara Indonesia yang sudah dibebaskan oleh kelompok Abu Sayyaf.
Kelima WNI tersebut merupakan korban penyanderaan kelompok Abu Sayyaf.
Di perairan perbatasan Filipina-Malaysia, Jumat pekan lalu.
Saat ini mereka berada dalam perlindungan anggota TNI di kawasan perbatasan Indonesia-Filipina.
Tadi pagi jam 6 kita sudah menerima satu tabut Henry di perbatasan dengan 5 orang.
Lima orang yang selamat itu sudah kita ambil.
Cuman yang disandra yang belum.
Kalau Filipina memberikan peluang sama kita, kita masuk.
TNI sudah siap di Tarakan.
Sementara itu, untuk WNI yang masih disandera, TNI AL menunggu izin dari pemerintah Filipina.
TNI AL akan segera bergerak jika pemerintah Filipina mengizinkan.
TNI AL juga telah menempatkan dua kapal perangnya di perairan perbatasan Indonesia-Filipina.
Untuk mengantisipasi kapal-kapal yang melintas di perairan rawan pembajakan.
TNI AL juga mengimbau.
Agar perdagangan Indonesia dengan Filipina melalui jalur laut dihentikan sementara.
Untuk meminimalisir terjadinya pembajakan.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.